Tadi kok kakak bilang kalau berkas yang punya papa itu jatuh ke tangan orang lain bisa bahaya.
Emang itu penting? Berkas apaan sih, Kak?
Ya, tadi kan kakak udah bilang.
Itu berkas kantor Papa. Kalau
Kalau jatuh ke perusahaan saingan.
Aku gak akan ngebiarin kamu masuk sebelum kamu mau jujur sama aku.
Perasaan aku emang sakit setelah apa yang aku lihat kamu dan Safa lakuin kemarin.
Ya ampun, Wah.
Aku benar-benar gak ngerti sama kamu.
Dulu kamu bilang aku suruh hibur Safa.
Sekarang aku udah ibu Safa.
Kamu malah seperti ini.
Ada apa sih, Wah?
Aku ngerti kalau emang kamu bikinin kalung untuk Safa.
Kalau kamu kasih kalung ke dia, aku ngerti.
Tapi kenapa sih?
Kenapa kamu harus pakein kalung itu di lehernya Safa?
Kamu itu pasti salah lihat.
Rambutnya Safa nyangkut di kalung.
Ya udah aku benerin.
Udah gitu aja, Wah.
Mungkin aja emang kejadiannya kayak gitu.
Kemarin kan aku ngeliat Safa dan Adil dari jauh.
Apa benar kayak gitu?
Jangan-jangan Adil ngejelasin kayak gini.
Cuman karena dia nggak mau lihat aku marah.
Aku benar-benar gak ngerti sama kamu, Wak.
Jujur, aku udah capek sama semua ini.
Itu sama aja kamu gak percaya sama aku, Wah.
Terus apa yang aku harus lakuin supaya kamu bisa puas?
Ya Allah, sekarang malah jadi Adil yang marah sama aku.
Atau emang aku yang terlalu curiga ya?
Sekarang saya kasih tahu ya sama Bapak.
Saya udah putar haluan, Pak.
Saya nggak bakalan ganggu Bapak lagi.
Tapi sekarang Bapak harus mau jodohin anak Bapak, Ilham, sama saya.
Berkas ini kan saya buang tadi malam.
Harusnya tadi pagi udah diambil sama tukang.
Berarti ada yang mengambil.
Ada yang mengambil dan menaruhnya lagi di sini.

jangan jangan bukan rattana yang melaporkan saya
Yang di
Jangan-jangan bukan Ratna yang meletakkan.
Berkas-berkas ini.
Tapi kalau bukan Ratna, siapa ya?
Dan kenapa tiba-tiba ini bisa ada di mejaku?
Aku udah datang.
Kenapa tadi kamu manggil teriak-teriak?
Ada apa sih?
Kenapa aku sampai gegabah begini?
Kalau Ratna sebenarnya nggak tahu apa-apa.
Yang ada dia malah jadi tahu.
Mas nggak kasih tahu siapa pun.
Kalau Safa ini bukan anak kandung kita ya, Mas.
Bahkan Ratna sekalipun.
Tapi Ratna kan begitu dekat sama kamu.
Ya, tapi bukan berarti dia harus tahu semua rahasia keluarga kita dong, Mas.
Lagian aku lebih suka.
Taunya Safa ini anak kandung kita.
Dia kan jauh, Mas, di Australia.
Jadi dia nggak bakalan curiga mengenai hal ini.
Nggak ada satu orang pun.
Aku ke kuburan dan.
Rahim aku diangkat.
Jadi aku mohon.
Kita sembunyikan mengenai masalah ini ya, Mas.
Aku dan Rati sudah lama berjanji untuk merahasiakan hal ini.
Aku yakin Ratih nggak pernah bocorin kepada siapa pun termasuk pada Ratna.
Apa ada hubungannya dengan kertas ini ya?
Maaf.
Saya salah sangka.
Bener nih, nggak ada apa-apa.
Tapi kan aku juga masih termasuk keluarga ya.
Boleh dong aku lihat.
Siapa tahu aku bisa membantu.
susrat apaan sih
Berkas kantor Papa, Fa.
Tadi kakak lihat berceceran aja di sini.
Ini hanya kertas kerja.
Berkas ini kan penting banget buat di kantor.
Harusnya Papa simpan baik-baik.
Kalau jatuh ke tangan orang yang salah gimana?
Aku yakin sekali.
Kalau tadi Ilham baca berkas-berkas itu.
Tapi kenapa Ilham tidak kelihatan kaget sama sekali ya?
Kakak.

ngomong gitu seargentet suaranyaaven

kedekat ya dia

ya boleh kalau belom power
Berkas ini kan penting banget buat di kantor.
Harusnya Papa simpan baik-baik.
Kalau jatuh ke tangan orang yang salah gimana?
Apa jangan-jangan selama ini dia sudah tahu?
Kalau Safa itu bukan anak kandungku dan Ratihku.
Aku harus cari tahu.
Tadi kok kakak bilang kalau berkas yang punya papa itu jatuh ke tangan orang lain bisa bahaya.
Berkas apaan sih, Kak?
Tadi kan kakak udah bilang.
Berkas kantor Papa.
Kalau jatuh ke perusahaan saingan kan ya bisa bahaya.
Apaan sih, Kak?
Kok ada gambar aku di sini?
Suka banget lah, Kak.
Aku yakin kalau cewek-cewek dikasih gambar kayak gini sama kakak,
Pasti senang deh dia.
Bisa keluar sebentar?
Kok kelihatannya marah gitu?
Udah, kamu gak usah khawatir.
Jadi nggak mungkin kalau Papa marahin Kakak.
Kamu tunggu bentar ya.
Kamu pasti udah tahu.
Enggak, aku nggak tahu.
Sejak kapan kamu tahu kalau Safa itu bukan adik kandung kamu?
Safa bukan adik kandung aku.
Papa nggak usah bercanda deh, Pa.
Kamu nggak usah pura-pura lagi, Ilham.
Kamu tadi sudah membacanya, kan?
Kamu pasti tahu isinya apa kan?
Kalau orang normal, pasti dia akan kaget.
Tapi kamu tenang aja.
Berarti kamu sudah tahu isinya ini sejak dulu.
Kita blak-blakan aja, Elang.
Papa hanya mau tahu.
Sejak kapan kamu tahu kalau Safa itu bukan adik kandung kamu?
Ilham itu kan anak mama.
Kalau Safa, dia kan anak pungut.
Aku udah tahu masalah ini.
Dari aku masih kecil.
Yang
Papa nggak usah khawatir, Ma.
Aku juga nggak mau kalau Safa tahu masalah ini.
Apalagi setelah apa yang aku alami.
Aku nggak mau Safa ngerasain apa yang aku rasain.

aku dia merasa tegas ya

aku harap itu residents
Kak Ilham.
air terkena satu anak
Kok kamu jadi panik kayak gini sih?
Ya Allah, ya iyalah Kak, Safa panik banget.
Safa tuh takut kakak dimarahin lagi sama papa.
Mendingan Safa yang dimarahin sama Papa daripada Kak Ilham.
Yang nggak penting sih sebenarnya.
Papa cuma nanya-nanya masalah kuliah kakak aja kok.
Ya kan bentar lagi kakak selesai kuliahnya.
Udahlah, nggak usah terlalu dipikirin.
Mendingan kamu istirahat.
Lihat nih alis sampai begini.
Kalau kayak gini tuh cepet tua loh.
Semakin aku perhatikan, semakin ada yang aneh antara Ilham dan Safa.
Atau semua ini cuma perasaan aku aja kali ya?
Kok ngeliatin aku kayak gitu?
Saya.